Komisi Penyiaran Indonesia Daerah KPID Jawa Barat kembali menggelar helatan KPID Award ke-10.
Yang akan dilaksanakan pada hari Jumat 17 Oktober 2017 di Hotel Grand Asrilia, Kota Bandung.
KPID Award tahun ini mengusung tema Pelangi Penyiaran untuk Jawa Barat Harmoni.
Yang mengandung arti komitmen seluruh lembaga penyiaran di Jawa Barat untuk mendorong Provinsi Jawa Barat lebih maju.
Sebanyak 12 kategori penghargaan akan diberikan kepada lembaga penyiaran di Jawa Barat yang berjumlah
Kedua belas kategori tersebut terbagi dalam beberapa lembaga siaran seperti siaran televisi, radio,
Serta radio komunitas yang meliputi program konten lokal, siaran berita, feature dan dokumenter.
Talk show, hiburan, program anak, dan iklan layanan masyarakat.
Dua program lokal Trans 7 sendiri.
yang diberikan oleh kepala kepala penyiaran di jawa barat
Yakni Etalase Jawa Barat untuk kategori feature televisi dan Ragam Indonesia.
Edisi Bedah Budaya Parahyangan untuk kategori seni budaya lokal sistem stasiun jaringan.
Wow, keren banget, harus coba kalau ke sini. Menguji adrenalin banget.
Dari tahun ke tahun, alhamdulillah di Jawa Barat ini pesertanya dari 536 lembaga penyiaran itu.
Itu kualitasnya semakin hari tadi semakin bahwa antara televisi yang SSJ dengan yang lokal Jawa Barat itu semakin meningkat.
Jadi memang TV lokal Jawa Barat sudah mulai bahwa baik itu dari sisi teknis.
Maupun dari sisi pengambilan maupun kreativitas, semuanya adalah dari tahun ke tahun kami menyimak bahwa memang terjadi peningkatan yang luar biasa. Jawa Barat.
Ketua Koordinator Juri KBID Award 2017 Nur Syawal mengatakan.
Pada ajang KBD Award ke-10 ini, ada 177 karya yang dinilai.
Karya dari siaran televisi dan 124 karya dari siaran radio.
Kampanye tahun ini dari KPG World adalah Pelangi Keberagaman.
Jadi yang dicari adalah gagasan-gagasan program siaran yang memiliki nilai-nilai promosional terhadap keberagaman itu.
Karena memang ini tantangan bangsa kita yang aktual saat ini. Nah, karena itu juga menjadi salah satu.

Untuk ajang ini, KPID Jawa Barat telah menyiapkan 5 orang juri independen yang merupakan praktisi dan profesional dalam bidang penyiaran.
Kelima juri tersebut adalah Nur Syawal, Profesor Dr. Ati Rahmiati, Profesor Dr. Obsatar Sinaga, Dr. Harliantara, dan Dr. Usman Supendi.
Ruli Rohimat, Bandung.